Dan akhir Maret lalu, Forbes merilis 10 anak muda paling bersinar di Asia tahun 2018.
Dan yang membanggakan dua di antaranya adalah asal Indonesia, yaitu Rich Brian dan juga Dian Pelangi.
Keduanya ini dinilai mampu berinovasi dan juga membuat perubahan dari pola bisnis yang berlaku selama ini.
Berikut saya sajikan 5 dari 10 anak muda paling bersinar di Asia.
Forbes baru saja merilis 30 under 30 atau 30 anak yang berusia di bawah 30 tahun yang kemudian memiliki pengaruh di Asia.
Dan juga inovasi-inovasi tersebut memiliki perubahan, menciptakan perubahan di pasar Asia.
Dan tadi seperti dikatakan pada paket sebelumnya, dua di antaranya adalah dari Indonesia.
Yaitu yang pertama adalah Rich Brian, kemudian ada Dian Pelangi.
Kita mungkin ke Rich Brian terlebih dahulu.
Rich Brian atau sebelumnya kita kenal dengan nama populer dia saat mempromosikan dirinya di YouTube, begitu media sosial YouTube dengan nama Rich Chigga.
Rich Brian di sini usianya baru saja 19 tahun.
Ini pemirsa, 19 tahun tapi ternyata dia sudah melanglang buana hingga ke Amerika dan juga Eropa, sudah menggelar konser di Amerika.
Rich Brian ini dulunya terkenal melalui YouTube.
Lewat akun YouTube-nya, dia membagikan video rapnya begitu dengan teman-temannya pada saat itu.
Dan dari YouTube tersebut.
Dari YouTube tersebut, di sini Rich Brian bisa pada tahun 2016 ya, bisa mendatangkan 80 juta viewers.
Bahkan Rich Brian pada saat ini, Anda pasti tahu Kendrick Lamar.
Kendrick Lamar yang menyanyikan soundtrack atau DJ yang ada di balik soundtrack Black Panther.
Di sini Rich Brian kemudian di iTunes-nya dia sudah menjadi posisi rapper peringkat satu.
Mengalahkan Kendrick Lamar.
Dan juga Rich Brian di sini.
Rich Brian di sini kita sama-sama ketahui ya bahwa dia ini sudah bersinar melalui akun media sosial tadi dikatakan Forbes dari Twitter, dari Vine, dan juga dari YouTube.
Dan saat ini Rich Brian menetap di Los Angeles dan sudah dikontrak oleh salah satu label rapper ternama di Amerika Serikat, yaitu 88 Rising Rappers.
Itu dia, rapper kehandalan Indonesia.
Begitu yang sekarang go internasional.
Selamat untuk Rich Brian masuk ke list 30 under 30 dari Forbes Magazine.
Kita ke daftar selanjutnya, yaitu.
Dian Pelangi, 27 tahun, Indonesia, desainer.
Dia sudah satu dekade, artinya sudah 10 tahun berkiprah di dunia desain Indonesia.
Dan Dian Pelangi ini memulai karirnya dia mengikuti Melbourne Islamic Fashion Week.
Dan kemudian juga dari tahun ke tahun dia terus berprestasi.
Kemudian juga mengikuti ajang New York Fashion Week.
New York Fashion Week ini waktu itu dia mendapatkan standing applause begitu dari audiens di New York karena membawakan hijab dengan nuansa yang berbeda.
Nah, kalau berbicara soal New York Fashion Week ini juga kita ingat ya nama-nama seperti Anissa Hasibuan juga sempat waktu itu ke New York Fashion Week.
Dan juga Paris Fashion Week Dian Pelangi begitu.
Dan Dian Pelangi ternyata tidak berhenti dengan pencapaiannya saja.
Di sini dia memiliki pengaruh juga, dia memiliki visi dan misi.
Kemudian dia mengajarkan tata busana industri fashion begitu kepada anak-anak SMK yang ada di Medan.
Sumatera Utara dan juga di sebagian besar Pulau Jawa begitu membagikan ilmunya agar industri hijab di Indonesia ini semakin berkembang lagi.
Dan uniknya memang Dian Pelangi ini selain mendesain bajunya, hijab-hijab yang akhirnya menjadi kiblat fashion dunia untuk hijab Indonesia begitu ya.
Dia juga memperagakan bajunya sendiri.
Kadang-kadang jadi modelnya juga Dian Pelangi begitu.
Itu tadi dua dari Indonesia, Rich Brian dan juga Dian Pelangi.
Kemudian juga ada nama-nama anak muda Asia yang tidak kalah berpengaruh.
Atau tidak kalah memiliki inovasi yang luar biasa begitu.
Dan memiliki sumbangsi terhadap perubahan.
Ini di bidang teknologi kita mempunyai satu nama dari Jepang begitu.
Yang usianya baru menginjak Kis Ishigame.
Ini dari Kas Ishigame, baru menginjak 25 tahun dari Jepang.
Dia adalah pendiri CEO dari Infosteller.
Mungkin ada beberapa dari Anda yang belum mengetahui Infosteller.
Jadi Infosteller ini adalah satu perusahaan.
Begitu dia kalau ini bumi misalnya ya.
Dia memfasilitasi satelit begitu.
Ini bumi misalnya.
Setiap perusahaan yang menerbangkan satelit di bumi pasti memiliki stasiun lagi di bumi begitu.
Tapi ini hanya akan bisa terkoneksi satu waktu saat satelit ini ada di satu garis yang sama dengan stasiun yang ada di bumi begitu.
Nah, kan banyak ada stasiun-stasiun komunikasi bumi lainnya begitu kan.
Tapi yang menerbangkan satelit-satelit lain begitu.
Infosteller yang didirikan oleh Kas Ishigame ini memfasilitasi perusahaan-perusahaan yang menerbitkan satelit begitu.
Agar dia bisa terkoneksi dengan satelitnya di luar angkasa kapan saja dengan menyewa stasiun yang ada di negara-negara lain begitu.
Difasilitasi perusahaan-perusahaan itu agar bisa terkoneksi dengan satelit mereka kapan saja, di mana saja.
Ini dia Kaz Ishigame dari Jepang.
Baru 25 tahun usianya.
Sudah menjadi bisa dibilang miliarder dan bisnisnya juga.
Saat berkembang begitu saat ini.
Dan investor-investor juga sudah mulai melirik.
Dia baru merilis di websitenya di infostealer tersebut.
Investor-investor apa saja yang sudah melirik tadi Infosteller.
Kemudian kita ke Sujunsi.
Nah, Su Junsi ini wanita asal Tiongkok.
Bisnisnya adalah Flower Plus.
Jadi ini inovasi yang menarik juga ya.
Jadi dia tiap tahun pelanggan Flower Plus ini.
Yang subscribe Flower Plus akan membayar sekitar 16 sampai 25 dolar begitu.
Dan saat per bulan mereka membayar uang tersebut.
Mereka akan mendapatkan kiriman bunga tiap minggunya.
Suplai bunga ke rumah-rumah begitu dari perusahaan Flower Plus ini.
Dan ini diinisiasikan oleh Su Junsi yang baru saja berusia 28 tahun.
Saat ini dia menjabat sebagai Vice President.
Dan saat ini sudah ada 4,5 juta orang.
Yang memiliki aplikasi Flower Plus.
Begitu yang mendapat suplai bunga atau flower dari perusahaan Flower Plus.
Begitu inovasinya kemudian dilirik Forbes.
Dan dia menjadi 30 under 30.
Atau salah satu orang yang berusia di bawah 30 tahun.
Yang kemudian berhasil memberikan pengaruhnya di dunia wirausaha Asia.
Begitu. Kita ke lanjut lagi ini.
Yang terakhir dan juga tidak kalah menarik.
Dan juga paling cantik.
Di sini ada Amira.
Amira Genet ini usianya baru 25 tahun.
Berasal dari Malaysia kalau Anda tahu.
Dan mungkin Anda menggunakan produk kosmetik dari Amira ini.
Dia mendirikan Zahara.
Zahara ini adalah produk kosmetik.
Yang base-nya adalah dia ingin mempertemukan faith dengan kosmetik.
Jadi orang Muslim.
Karena kebutuhan atau demand terhadap umat muslim untuk kosmetik kosmetik yang halal.
Begitu di sini Amira Grenade kemudian menginisiasi.
Atau membuat Zahara.
Zahara di sini produksi kosmetik.
Begitu, dan dia terkenal dengan nail polishnya.
Atau kutek begitu ya.
Nail polish yang pada kuartal pertama tahun ini saja sudah terjual.
Ada 2.000 transaksi nail polish dari Amira Genet ini.
Dan juga dia menjadi salah satu inspirasi juga ya bagi anak muda.
Karena di usianya baru 25 tahun.
Kemudian sudah memiliki brand kosmetik sendiri.
Dan juga menjadi CEO.
Begitu. Dan di sini Amira Genet juga dinobatkan menjadi salah satu anak dari 30.
Yang berusia di bawah 30 tahun di Asia.
Yang memiliki pengaruh dan inovasi yang berpengaruh besar.
Begitu menginspirasi anak-anak.
Dan ini kita tidak boleh kalah ya.
Kita juga harus berpikir, berpikir terus.
Agar bisa memberikan inovasi, memberikan sumbangsi yang sama di dunia wirausaha.
Apa pun itu di passion kita tentunya.